Antasari Azhar meminta Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Jujur atas kasus yang pernah membuat dirinya ditahan selama 8 tahun.
Antasari juga mengaku Hary Tanoesoedibjo pernah menemuinya dan menyampaikan pesan agar tidak menahan Aulia Pohan.
Antasari Azhar mengungkapkan hal ini usai melaporkan kembali kasus kriminalisasi yang dialaminya ke Bareskrim Mabes Polri, Gambir, Jakarta Pusat.
Menurut Antasari, Hary Tanoesoedibjo datang ke rumahnya atas perintah Cikeas.
Hary Tanoe meminta Antasari agar tidak menahan besan SBY, Aulia Pohan. Tidak ada. Kenapa saya katakan gitu? Berapa waktu yang lalu saya sampaikan bahwa ada orang malam-malam ke rumah saya. Gitu? Nah, orang itu siapa? Mohon maaf Mas, saya lihat label baju Anda, saya mohon maaf. Orang itulah Hary Tanoe Tanoesoedibjo. Hary Tanoe.
haritanu meminta antasari agar tidak menahan pesan sby aulia pohan
Lah, karena bagaimanapun nanti ya keselamatan Bapak bagaimana katanya gitu kan. Waktu malam itu. Saya bilang saya ini sudah memilih jabat, memilih profesi penegak hukum kok. Resiko apa pun saya terima. Dan saya selalu ngomong hari ini.